Kita bertarung di sini, Senurjati.
Ampun Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Gusti Prabu yang banyak bicara.
Diam kamu, Ki Curaling.
Tidak boleh memperdulikan soal itu.
Kita serang pengecut Pajajaran ini bersama-sama.
Ayo Senurjati.
Aku